Malam ini kau harus mati. Rahasia ini harus tetap terjaga. Kalau kau mati,
Syekh Nurjati tidak akan punya bukti di hadapan Siliwangi bahwa mantra susuk.
Kisanak, ampun. Ampun Kisanak, saya mohon maaf Kisanak. Paman, Bangunlah. Ampun.
Paman, jangan bersujud kepada aku, Paman. Bersujudlah hanya kepada Allah.
Baik, Kisanak, saya berjanji tidak akan menjual minuman keras lagi, Kisanak.
Saya mohon maaf. Baiklah, Paman. Tapi jangan berjanji kepadaku. Berjanjilah kepada diri sendiri.
Dan juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Betul, Paman? Baik, Kisanak. Saya berjanji saya tidak akan.
Mengulangi lagi.
Kisanak. Saya ucapkan terima kasih atas segala bantuan Kisanak.
Sama-sama, Paman. Memang sudah kewajiban kami dan kami ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala.
Baiklah, kalau begitu kami harus melanjutkan perjalanan kami. Terima kasih, Kisanak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes.
Senurjati, dia sudah kembali ke Pajajaran. Apa yang dilakukan oleh Amuk Marugul?
Kenapa dia tidak menghabisi orang tua itu?
Berarti dia sudah tahu.
Ada yang merubah wajah Walang Sungsang.
Menggunakan mantra susuk Abinjani.
Dia sudah kembali ke Pajajaran.
Ini benar-benar berbahaya.
Kalau Siliwangi tahu.
Ada yang memakai mantra itu.
Dia juga tahu kalau aku masih hidup.
Aku tidak boleh terlambat.
Aku harus membunuh Walang Sungsang.
Dan aku harus segera membunuh.
Syekh Nurjati secepatnya.
Raden Walang Sungsang besok pagi.
Aku akan mengajaknya.
Menghadap Gusti Prabu Siliwangi.
Nyimas Subang Larang.
Apa yang dilakukan?
Patih.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.
apa yang dilakukan
Aku
apa yang dilakukan
Walang Sungsang.
Malam ini kau harus mati.
Rahasia ini harus tetap.
Tetap terjaga kalau kau mati.
Syekh Nurjati tidak akan.
Punya bukti di hadapanku.
Hadapan Siliwangi.
Bahwa mantra susuk.
Amanjani itu masih ada.
Bismillahirrahmanirrahim. Nyai.
Apa yang Nyai lakukan?
Paman, apa yang sedang terjadi?
Paman, aku seperti mendengar suara perkelahian.
Suara itu berasal dari barak prajurit, Paman.
Benar, Nyimas. Paman pun mendengar suara perkelahian itu.
Lebih baik kita lihat ke sana, Paman.
Nyai, siapa Nyai sebenarnya?
Ibunda, Syekh Guru.
Ibunda, apa yang terjadi dengan Ibunda?
Dia ingin membunuh ibunda.
Menyerang ibunda.
Kenapa Syekh Guru melakukan ini semua, Syekh?
Tolong bawa keluar ibunda dari sini.
Aku bukan lagi pecundang.
Tunjukkan bahwa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
aku akan tunjukkan